Menko Polhukam Wiranto diserang oleh seorang pria saat berkunjung ke Pandeglang, Banten.
Peristiwa ini terjadi pada Kamis siang, tepatnya pukul 11 lewat 50 menit waktu Indonesia Barat di Alun-Alun Menes, Pandeglang, Banten.
Menko Polhukam berkunjung ke Banten dalam rangka peresmian gedung kuliah bersama di Universitas Mathla'ul Anwar.
Mantan Panglima ABRI ini terluka di bagian perut.
Dan berikut momen upaya penusukan Wiranto yang dirilis dari Polres Pandeglang.
Usai turun dari mobil, Wiranto yang mengenakan batik warna hijau bersalaman dengan Kapolsek Menes.
Tiba-tiba dari arah kiri Wiranto, seorang pria berbaju hitam menyerang Wiranto dengan benda tajam.
Aksi pelaku langsung diadang beberapa orang.
Menko Polhukam terluka di bagian perut, sementara Kapolsek Menes, Kompol Daryanto, terluka di bagian punggung dan satu orang terluka di bagian dada sebelah kiri atas.
Pelaku penyerangan dan juga istrinya langsung diamankan polisi.
Sementara Menko Polhukam Wiranto dibawa ke
UGD RSUD Berkah Pandeglang untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Wiranto diserang saat berkunjung ke Pandeglang, Banten, tepatnya pada Kamis siang di alun-alun Menes, Pandeglang. Menko Polhukam Wiranto diserang saat melakukan kunjungan di Pandeglang, Banten oleh pasangan suami istri.
Wiranto dikabarkan mengalami luka tusuk dan langsung dibawa ke RSUD Pandeglang.
Setelah menjalani perawatan, Wiranto diterbangkan ke RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat untuk menjalani perawatan lebih lanjut.
8.30 beliau hadir datang ke Menes menggunakan heli.
Telah dilaksanakan pengamanan, tapi karena ketulusan
Beliau sendiri berkehendak untuk menyapa seluruh masyarakat yang menyambut pada pagi hari tadi.
Namun demikian ada dua orang anggota masyarakat, yaitu suami istri.
Yang menerobos masuk penjagaan, kemudian melakukan upaya melakukan penganiayaan terhadap beliau.
Namun berhasil dicegah, namun tidak sepenuhnya.
Sehingga beliau mengalami luka penusukan, namun dalam keadaan stabil dan sadar. Saat ini kondisinya baik.
Sedang dievakuasi ke rumah sakit di Jakarta.
Untuk kedua pelaku sudah diamankan dan saat ini sedang dikembangkan.
Apa dugaannya, Pak, pelaku ini melakukan? Motifnya?
Masih dalam pengembangan proses penyidikan ya.